Apa arti semua ini?
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku tidak mengerti.
Cundomanik, aku harus pergi ke dunia manusia.
Baik, Kanjeng Ratu. Mari saya antarkan.
Tidak, Cundomanik. Aku harus pergi sendiri.
Tapi Kanjeng Ratu, aku harus selalu berada di samping Kanjeng Ratu.
Kakang sudah tidak ada kabar sama sekali.
Bahkan Kakang tidak pernah pulang.
Ke mana kamu, Kak?
Aku pikir Kakang sudah gugur di medan pertempuran.
Aku pikir Kakang sudah tidak ada, Kang.
Dan sekarang Kakang membawa bayi ke dalam kehidupan aku.
Di mana nurani Kakang? Di mana, Kang?
Maafkan aku, Gendis. Aku tidak bisa mengabari kamu.
Aku minta Kakang bertanggung jawab.
Aku minta Kakang menikahi aku.
Tapi Gendis, ini.
Jangan membantah kamu.
Sekarang aku ingin pergi.
Aku ada urusan.
Sekembalinya aku ingin jawaban yang baik dari Kakang.
Jawaban yang menyenangkan, Kang.
Bidadari terkutuk itu, Brahma. Sudah, Yunda. Apa hanya itu yang
Dengan para penguasa.
Busuk itu. Apa hanya aku saja yang waras saat ini?
Kalau begitu kenapa Yunda hanya menegurku saja?
Kenapa Yunda tidak menegur Kang Mas Giripati?
Kenapa Yunda? Apa Yunda takut dengan Kang Mas Giripati?
Makanya Yunda hanya menegurku, adik bungsu yang Yunda anggap sangat lemah.
Kamu akan menyesal karena tidak menjaga lisanmu itu, Prabu.
Aku
aku akan menyesal karena tidak menjaga nisamu itu kak
Pasukanku, datanglah, lindungilah ratumu.
Ayo Waskolo, kita pergi dari tempat ini.
Kamu tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa, Kang Mas. Terima kasih.
Ada apa, Brahma? Kenapa tiba-tiba gendeng menyerang kamu? Huh?
Yunda Gendeng tidak terima kita menyambut kuasa Kanjeng Ratu Kidul, Kang Mas.
Gendeng dari dulu gak pernah berubah.
Yaudah, Bram. Kamu tidak perlu menggubris masalah ini.
Kamu jangan dendam.
Dan biarkan saja dia.
Suatu saat dia pasti akan berubah.
Aku bawakan makanan untuk kamu.
Sudah berapa hari kamu tidak ke sini, Gendis?
Mulai jadi istri kurang ajar kamu.
Sudah bagus kamu aku bawakan makan.
Makanlah sepuas kamu. Karena untuk besok lagi, aku tidak akan membawakan makanan untuk kamu.
Aku meminta cerai dari kamu.
Ini karena kamu selingkuh, kan?
Sekarang aku tanya, di mana anak-anak kita?
Kenapa kamu tidak membiarkan aku untuk mengurus mereka? Kenapa?
Dan tidak akan pernah.
Anak-anak kita butuh sosok seorang bapak.
Bukannya penari yang setiap hari dikelilingi laki-laki seperti kamu.
Kamu tidak mengajar diri kamu apa?
Kamu ini hanya seorang penjahat, perampok yang akan membusuk di penjara ini.
Itu tidak akan lebih baik dari aku.
Atas nama Dewata, aku meminta cerai dari kamu.
Baik aku terima ceraimu.
Apa arti semua ini?
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku tidak mengerti.
Cundomanik, aku harus pergi ke dunia manusia.
Baik, Kanjeng Ratu. Mari saya antarkan.
Tidak, Cundomanik. Aku harus pergi sendiri.
Tapi Kanjeng Ratu,
Aku harus selalu berada di samping Kanjeng Ratu.
Dan aku harus selalu siaga melindungi Kanjeng Ratu.
Izinkan hamba menemani.
Tidak, Cundemanik. Kau tetaplah di sini.
Terima kasih telah mengkhawatirkanku.